Satuan Reserse Narkotika Polres Metro Jakarta Barat menangkap anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Nusa Tenggara Timur,
Saat mengonsumsi narkoba jenis sabu di salah satu hotel di kawasan Taman Sari, Jakarta Barat pada Selasa malam.
Dari pelaku, petugas berhasil mengamankan satu paket narkotika jenis sabu dan alat hisapnya.
Anggota DPRD tingkat 2 Nusa Tenggara Timur yang diketahui bernama Octavianus Holo ini
Diketahui sebagai ketua fraksi Demokrat.
Dari pelaku, petugas berhasil mengamankan sejumlah barang bukti, yaitu satu paket narkotika jenis sabu dan alat hisapnya.
Terkait hal tersebut, Kasat Narkoba Polres Metro Jakarta Barat membenarkan adanya penangkapan anggota dewan tersebut.
Kini pihaknya tengah memburu pemasok narkoba jenis sabu yang dikonsumsi pelaku.
Jadi kemarin malam kita mengamankan satu orang dengan inisial OH. Menurut pengakuannya yang bersangkutan yaitu anggota DPRD di NTT.
menurut pengakuannya yang disangkutan yaitu anggota dprd

Kemudian kita masih kembangkan lagi dan kami yakin akan bisa kami tangkap dan ke sini.